Beli kelapa di Cikini. Ada apa ini? Di tong sampah ada lalat. Kita lagi kebelet.
Jakarta ketemu menteri cakep, kita lagi ngantri. Ketemu macan tutul di atas.
Kamu juga bagus, Sob.
Dia nggak bakal betah di sini. Jadi nggak ada anak bandel lagi di sini. Iya dong.
Mau keluar kamar deh. Ini sendalnya gimana? Eh, kenapa ada pakaian kotor di sini?
Kalian ya yang nakut-nakutin.
Ku kasih tahu kau sama Ustadz Musa.
Mau kau mau? Eh, jangan udah sembarangan. Bukan aku yang ngangkutin Positi. Emang Positi.
Jangan emosi ya. Jangan berantem. Alvan.
Bangku senderannya jauh amat sih.
Eh, kenapa? Kenapa kok pada menggigil begitu? Hah? Masuk angin? Sakit.
Meriang, meriang. Bukan. Panas dalam. Bukan. Ngerasain gempa, gempa, gempa. Bukan. Dua kata, dua kata, dua kata. Iya. Dua kata, dua kata, dua kata, dua kata, dua kata.
Berhubungan dengan pendidikan. Salah. Berhubungan dengan santri. Jauh. Bahan bangunan, bahan bangunan.
Ada monster. Ah, nggak mungkin ada monster. Ultraman aja di sini. Saya Power Ranger. Ya Allah, tapi.
Beneran Pak Ustadz, Pak De, di kamar santriwan. Itu monster kenal saya manggil-manggil. Positi, Positi.
Itu pasti nggak jauh-jauh dari anak-anak itu. Udah mereka lagi, mereka lagi, lagi lagi mereka. Siapa lagi?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Diumumkan kepada para santriwan maupun
Santriwati Pondok Pesantren Kunanta, tes ceramah akan dilaksanakan di aula setelah sholat zuhur dan.
Makan siang. Sementara untuk tes membaca Al-Quran akan dilaksanakan setelah sholat Isya. Baik, terima.

nah ya pasti dengar lah pak ustadz
Oleh Ustadz Ridwan di pengeras suara. Nah, ya pasti denger lah, Pak Ustadz. Apa? Menurut Pak Ustadz apa? Apa? Ya.
Ya kalau menurut saya sih tadi tuh ya.
Isinya itu adalah kurang lebih habis sholat zuhur.
Itu akan diadakan tes baca pidato di aula.
Nah, kemudian habis isya akan diadakan baca Quran.
Nah, itu dia.
Itu Pak Ustadz tahu.
Ulala, kok jadi ustadz yang ngejelasin sih?
Kan kalian yang ditanya, Pak De, gimana nih, Pak?
Kalau misalnya Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun ini bertanya.
Iya, jangan dilempar lagi, ntar Ustadz Musa yang mungkinan tua.
Ustadz, saya kan baru masuk.
Jadi Ustadz nggak usah ikut ya, Pak Ustadz.
Cakep itu.
Kalau kamu nggak ikut.
Minimal kan saingan Haikal berkurang, Pak Ustadz.
Udah, jangan ikut.
Diem diem aja, jangan ke mana-mana.
Sobri kan jadi nggak ada saingannya juga.
Kalian bertiga harus ikut apa pun kondisinya.
Sebab udah dibilang sama Ustadz Ridwan tadi.
Siapa pun harus mengikuti tes setelah sholat duhur.
kamu udah diingetin deh kemarin kemarin
Emang kapan ngasih taunya?
Ustadz Ridwan ngumumin lewat pengeras suara.
Oh, yang kemarin ya Pak Ustadz? Tadi.
Bilang kemarin Pak Ustadz. Gimana?
Ada, udah.
udah udah udah
Aduh, makin pusing aja.
Ke Semarang beli gula.
Belinya di warung Pak Supratman.
Sekarang kalian semua pergi ke aula.
kalau enggak ustadz usah kasih hukuman
eh sebentar sebentar
Kalian tuh ganti personil ya?
Ini pemimpinnya kok ganti?
Saat ini pemimpinnya ganti, soalnya kalau Sobri bosan disuruh-suruh mulu.
Terus dimarah-marahin lagi Pak Ustadz.
Kamu ini.
Iya, Pak Ustadz.
Hehehe.
Iya.
Gara-gara kita kebanyakan bikin ide sih buat ngejailin si Said.
Jadi kita lupa buat tugas.
Padahal kan aku mau jadi perwakilannya Kunanta.
Jadi dai cilik buat undangannya Ustadz Zaki Mirza.
aku jadi perwakilan itu aku

Perwakilan tuh aku.
Aku juga sebenarnya aku jadi perwakilan.
Tapi bingung mau bikin pidato apa.
Kamu jadi perwakilan, ya aku lah.
Pasti aku bakalan jadi juara.
Setiap hari aja dia egois, egois.
Apa sih yang kalian ributin?
Kalian gak malu sama yang lebih kecil dari kalian?
Ya udah, sekarang kalian siap-siap ke masjid ya.
Untuk sholat zuhur berjamaah.
Aku duluan. Aku duluan.
Udah kebelet, aduh.
Beli kelapa di Cikini.
Di tong sampah ada lalat.
Kita lagi kebelet, Ustaz.
Ketemu macan tutul di atas batu.
Kalau kalian mau ngantri itu bagus.
Budayakanlah hidup antri. Tapi ingat, pintunya jadi gedor-gedor. Nah, kalau copot.
Kalau lepas gimana? Wow, tinggal dipasang lagi lah, Ustaz. Dipasang lagi pakai apa? Pakai lem. Ya.
Kalian masang pintu apa nempelin amplop kondangan pakai lem? Udah ya, pokoknya kalau sampai pintunya.
Rusak, kalian nggak boleh pipis di sini. Terus gimana, Ustaz? Di Papua. Assalamualaikum.

Bukan banget dia kan udah nyerobot kita di kamar.
Kalian ngapain ini? Bayu.
Baris ke antrian. Kembali ke antrian kalian.
As-salatu jami'atan.
Rahimakumullah. Allahu Akbar.
Ih, jorok.
Ih, jorok banget nih anak. Keluarin aja nih anak. Ih, makanya jorok banget sih. Eh, aku tuh.
Aku cuma ngikutin sunnah Rasul.
Apa sih? Kalian juga kayak sunnah Rasul ya.
Haikal, Haikal udah cukup ya.
Apa yang dikatakan Said itu benar.
Sekarang Ustadz mau tanya sama kalian semua.
Siapa yang masih ingat adab makan dan minum itu apa saja?
Coba Aikal, kamu yang pertama, coba apa?
Selanjutnya Dodot, Indra dan juga Sobri sebutkan satu persatu seterusnya.
Sebelum makan, kita harus mencuci tangan.
Dan sesudah makan kita juga.
Habis itu kalau mau makan pakai tangan kanan.
Ulala, itu tangan kiri.
Eh, nggak bisa bedain mana tangan kanan tangan kiri, ntar nyebrang gimana?
Alamak, salah ya?
Terus kalau kita mau makan dan minum itu harus duduk.
Ya, kiri terus.
Ambil makanan paling deket.
Tidak membuang makanan.
Tidak mencela makanan.
Terus kalau selesai makan, baca doa.
Rasulullah juga pernah mengajarkan menjilati jari kanannya.
Biar nggak ada makanan yang tersisa.
Ternyata anak ini pintar banget.
tidak ada makanan yang tersisa
Dia.